Kali ini Bank Indonesia Goes to Campus dilaksanakan di Makassar.
Ini adalah kota kedua dari 4 kota kerjasama Bank Indonesia dengan Net TV.
Antusiasme para peserta, belum dibuka aja acaranya, udah ngantrinya kayak gini.
Saya sangat mendukung sekali, kalau bisa jangan hanya sekali.
Kita sangat berharap ini bisa dilakukan berkelanjutan.
Acara ini sangat bagus, membantu masyarakat muda, khususnya generasi Y.
Memahami apa itu transaksi non tunai.
Kita harus dukung terus gerakan ini dan jangan lupa melibatkan generasi muda.
Pikir gerakan ini gerakan yang sangat penting sekali, gerakan nasional non tunai.
Dan saya berharap juga acara ini akan berlanjut terus.
Dengan adanya Bank Indonesia ini jalan Goes to Campus, mendekatkan diri dengan mahasiswa.
Memberi pengetahuan lagi tentang ekonomi. Gua rasa, gue yakin banget.
Perekonomian Indonesia bisa jauh lebih baik di tangan generasi muda selanjutnya gitu.
Udah lihat kan betapa serunya rangkaian acara Bank Indonesia Goes to Campus di Kota Makassar.